Komisi Pemberantasan Korupsi Selasa pagi menggeledah kantor PT Pembangunan Perumahan Gedangan Sidoarjo, Jawa Timur.
Untuk mencari sejumlah bukti proyek pembangunan gedung Rumah Sakit Universitas Airlangga.
Yang disinyalir terdapat praktek korupsi ratusan miliar rupiah yang melibatkan LaNyalla Mattalitti.
Nama LaNyalla Mattalitti muncul sebagai pembawa bendera perusahaannya.
Sementara istri LaNyalla, Muhmuida, adalah komisaris PT Erlangga Tama.
Yang merupakan rekanan dari PT Pembangunan Perumahan Persero sebagai pemenang tender pembangunan.
Dari proyek senilai ratusan miliar rupiah tersebut, ternyata pembangunan sejumlah gedung hingga kini belum rampung.